Sementara itu Garuda Muda bangkit setelah mengalahkan Timor Leste dengan skor 4-1 di ajang SEA Games 2022.
Dengan hasil ini, Timnas U23 terpaku di posisi keempat dengan perolehan 3 poin berkat satu kali menang dan juga satu kali kalah.
Timnas Indonesia U23 meraih kemenangan atas Timor Leste U23 dalam laga fase grup SEA Games di Stadion Viet Tri, Vietnam pada Selasa malam.
Pada menit ke-16, Egy Maulana Vikri mencetak gol pertama Indonesia.
Di babak kedua baru berjalan 7 menit, Witan Sulaiman menggandakan keunggulan Garuda Muda ini.
Giliran Fahrudin Aryanto mencetak gol ketiga di menit ke-58 dan di menit ke-69 Timor Leste memperkecil ketinggalan lewat Moinzo.
Melalui skema serangan balik, Witan Sulaiman mencetak gol keduanya di menit ke-77.